Beralih ke informasi lainnya, rapat pimpinan gabungan DPRD DKI Jakarta menghasilkan usulan tiga nama sebagai pejabat gubernur pengganti Anies Baswedan yang masa jabatannya habis tahun ini.
Tiga nama itu adalah Marullah Matali, Heru Budi Hartono, dan Bahtiar.
Dalam rapat yang dipimpin Ketua DPRD DKI Jakarta, Prasetyo Edi Marsudi, masing-masing fraksi memberikan tiga usulan nama lalu kemudian dihitung siapa yang memiliki suara terbanyak.
Dari 9 fraksi ada 4 nama yang muncul, yakni Sekda DKI Jakarta Marullah Matali dengan perolehan 9 suara, Kaset Pres Heru Budi Hartono dengan 9 suara, Dirjen Polpum Kemendagri Bahtiar 6 suara, dan Juri Ardiantoro Deputi 4 KSP Bidang Informasi dan Komunikasi Politik 3 suara.
Tiga nama terpilih ini akan dikirimkan besok ke Kementerian Dalam Negeri.
Bahwa yang terjaring nama ada tiga nama, yaitu Pak Heru, Pak Marula, dan Pak Bahtiar. Angkanya juga 996. Dan yang keempat ada Pak Juri, tapi karena tiga terbesar, hasilnya tadi kita serahkan di dalam rapat pimpinan.
Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi Marsudi menyatakan setelah masa jabatan Gubernur DKI
Anies Baswedan selesai, maka tugas tim gubernur untuk percepatan pembangunan atau TGUPP juga akan selesai.
Prasetyo Edi Marsudi menegaskan tak akan memberikan anggaran untuk TGUPP saat rapat Banggar nanti.
Politikus PDI Perjuangan itu kembali mempertanyakan jumlah TGUPP yang cukup banyak, tapi menurutnya efektivitasnya kurang terlihat.
Itu dari Gabriel itu harus hilang. Itu yang membuat kacau pembangunan di Jakarta dengan ide-ide dia banyak merugikan.
Ini salah satu contoh jalan di Jakarta ini sekarang pendek.
Saya menemukan di Kemang ada tali air ditambahin trotoar, dilebarkan.
Ternyata tali airnya itu nggak nyambung dengan trotoarnya.
Jadi buntu tengah-tengah, akhirnya apa yang terjadi, dampaknya banjir.
Jadi harus rasional membangunnya.
Yang mana sih yang perlu dibangun?
Pinggir daerah di Jakarta juga semua harus dapat persamaan pembangunan.
Jangan cuma di tengah kota, hanya casing aja kelihatan bagus, tapi di pinggir-pinggirnya jelek.
Nah, yang kayak gitu-gitu nggak boleh tuh.